Kebiasaan aneh warga Sidoarjo.
Karena trauma masa kecil yang selalu kelaparan,
Seorang ibu rumah tangga mampu makan ayam secara hidup-hidup.
Dirinya mengaku sebelum mendapatkan perawatan dokter,
Ia bisa menghabiskan 5 hingga 7 ekor ayam setiap harinya.
Beginilah keseharian Miskaulah, warga Dusun Jangansem,
Desa Tropoasri, Kecamatan Jabon, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur.
Sekilas tidak ada bedanya dengan ibu rumah tangga pada umumnya.
Namun siapa sangka, wanita parubaya yang berprofesi sebagai penyiar.
Di salah satu radio swasta di Kecamatan Jabon, Sidoarjo ini.
Memiliki kebiasaan yang tak lazim dilakukan warga lainnya.
Miskaulah bisa memakan ayam secara hidup-hidup.
Kebiasaan Miskaulah ini telah ia lakukan sejak kecil.
Berawal dari kegemarannya memakan binatang kecil,
Seperti belalang, kalajengking, hingga kepiting sawah secara hidup-hidup.
Miskaula terpaksa memakan binatang secara hidup-hidup.

Sementara orang tuanya tidak memiliki cukup nasi.
Untuk menghidupi 12 anaknya.
Dari kebiasaan ini, Miskaula akan merasa lemas dan tidak enak badan.
Jika tidak makan ayam hidup-hidup.
Sebelumnya, Miskolah mampu menghabiskan ayam hidup 5-7 ekor perharinya.
Setelah mendapat perawatan tim dokter RSUD Sidoarjo,
Kini Miskola hanya makan ayam hidup satu ekor tiap bulannya.
Sehari 5 ekor, tapi bukan yang besar, yang ukuran yang itu tadi ya.
Kalau saya mau tak habiskan semua ayam itu.
Satu kali sudah kenyang, sudah merasa enakan.
Kendati kebiasaan unik Miskolah ini tidak merugikan warga sekitar,
Namun dirinya berharap bisa sembuh dari kebiasaan makan ayam mentah.
Pasalnya, kebiasaan tersebut dinilainya terkesan sadis.
Dan tidak sesuai norma yang ada.
Riko Hardiansah, Sidoarjo.